Ya, Rian, selain terkenal dengan wisata alamnya, Bandung juga ternyata menyimpan wisata edukasi permata.
Edukasinya aja dulu sebelum.
Dan wisata ini merupakan satu-satunya di Indonesia dan juga merupakan yang pertama di Asia.
Di Indowisata Permata ini, Anda sebagai pengunjung tidak hanya dimanjakan dengan kilauan-kilauan permata semata.
Pengunjung sebelum masuk pun disuguhkan sebuah tayangan dari mana asal serta kualitas material terbaik dunia.
Salah satunya memang berasal dari Indonesia, yaitu Martapura, Kalimantan Selatan.
Setelahnya, pengunjung bisa melihat proses pembuatannya menggunakan mesin yang juga teknologi satu-satunya di Indonesia.
Berlian diolah melalui proses mapping, laser, hingga tahap poles dan akhirnya diikat menggunakan cincin.
Semua hal tersebut bisa dinikmati pengunjung hingga dihasilkan bermacam bentuk berlian yang indah.

Ini termasuk salah satu wisata edukasi. Jadi tidak hanya berwisata, berkuliner, tetapi ada sisi edukasi gitu.
Jadi buat ibu-ibu, bapak-bapak yang ingin memperdalam tentang pengetahuan berlian bisa datang ke Indowisata Permata.
Selain sebagai wisata edukasi, di sini juga menjual berlian asli Indonesia.
Harga berlian termurah dibanderol kisaran 3 juta rupiah.
Wisata ini tentunya bisa dinikmati oleh semua kalangan dan menghapus stigma bahwa kolektor berlian hanya kalangan tertentu saja.
Mungkin kesan pertama saya ya untuk di IWP ini, di sini sih saya merasa untuk pembuatan berlian di sini lebih jelas ya Mas ya.
Soalnya dari pertama pembuatan, ada pengetahuan-pengetahuan juga.
Tidak banyak memang orang tahu bahwa Indonesia merupakan salah satu penghasil permata terbaik di dunia.
Nah, pengetahuan tersebut bisa Anda dapatkan jika Anda mengunjungi Indowisata Permata di kawasan Dago. Arta Bima Aditya, Bandung. Ini berapa, Mas?